Presiden Joko Widodo menyerahkan hadiah pemberian dari perusahaan minyak swasta Rusia Rosneft ke Komisi Pemberantasan Korupsi KPK.
Hadiah ini diberikan pihak Rusia melalui Pertamina.
Penyerahan hadiah atau gratifikasi Presiden Joko Widodo ini dilakukan Kepala Sekretariat Negara Darmansyah Jumala pada Jumat hari ini.
Ketiga hadiah merupakan lukisan, tea set atau satu set cangkir teh, dan plakat yang mengatasnamakan CEO Rosneft Oil Company Igor Sechin.
Hadiah ini diberikan setelah kunjungan Presiden Joko Widodo dan delegasi Indonesia ke Rusia pada pertengahan Mei 2016.
Namun hadiah ini diakui Jumala diberikan secara bertahap melalui Pertamina.
Dalam kunjungannya ke Rusia, Jokowi sempat bertemu dengan Presiden Rusia Vladimir Putin dan menghasilkan sejumlah perjanjian peningkatan ekonomi.

Sedangkan Igor Sechin disinyalir sebagai orang dekat Putin yang masuk dalam daftar 47 orang paling berpengaruh di dunia versi majalah Forbes.
Ketika ditanya keterkaitan pemberian hadiah dengan proyek antara Indonesia dan Rusia, Jumala enggan menjawab.
Ia menyebut hadiah dititipkan melalui Pertamina.
Kini nilai hadiah sedang dihitung.